Dua smartphone yang sedang saya pegang ini adalah Samsung Galaxy S7 dan ini adalah iPhone 6s.
Keduanya merupakan flagship di pasar smartphone kelas premium.
Meskipun keduanya menawarkan kamera dengan resolusi 12 megapiksel, namun bidikan dari kamera S7 terlihat lebih jernih.
Dan tidak ditemukan adanya bintik-bintik putih atau noise yang biasanya kita temukan saat kita memfoto di objek yang kurang cahaya atau berada di objek yang remang-remang.
Kamera S7 ini memang banyak dibicarakan oleh banyak orang karena dengan adanya teknologi dual pixel yang membuat foto-foto Anda terlihat lebih jernih dan lebih bagus.
Karena autofocusnya juga bekerja dengan lebih cepat dan akurat.
Sebagai ponsel flagship, S7 menawarkan layar 5,1 inci Super AMOLED Quad HD Display.
Layar ini sangat kontras dan warnanya sangat jernih meski ditimpa sinar matahari.
Selain itu, fitur yang menjadi andalan dari S7 adalah anti air atau water resistant.
Fitur ini sebelumnya sudah pernah ada di Samsung Galaxy S5.
Namun pihak Samsung sendiri mengklaim bahwa teknologinya kali ini lebih canggih daripada generasi sebelumnya.
Dan ini terlihat dari adanya segel karet yang melapisi setiap lubang konektor pada perangkat ini.
Dan untuk membuktikan bagaimana kecanggihan Samsung S7 ini di dalam air, mari kita coba.
S7 dapat bertahan di dalam air selama 30 menit di kedalaman 1,5 meter.
Sayangnya, saat di dalam air saya hanya bisa merekam dengan durasi 8 detik saja.
Selain itu, fitur kedap air ini juga mempengaruhi kualitas speaker.
Sehingga suara yang dihasilkan menjadi kurang jernih.
Jika Anda suka membuat video dan mencari smartphone dengan baterai yang tahan lama, mungkin Samsung S7 ini bisa menjadi pilihan.
Saya Gria Putri.